Kenaikan kasus positif COVID-19 akibat varian Omicron berdampak pada ketersediaan tempat tidur atau bed occupancy rate.
Lalu bagaimana mengantisipasinya? Apakah dengan kenaikan kasus ini Indonesia sudah memasuki gelombang ketiga?
Kami bahas bersama Siti Nadia Tarmizi, Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular.
Langsung Kementerian Kesehatan yang juga merupakan jurubicara vaksinasi COVID-19.
Serta Kusmedi Priharto, Wakil Ketua Persi Bidang Kelembagaan dan Kerjasama.
Selamat malam Pak Kusmedi dan juga Ibu Nadia.
Baik, saya akan ke Bu Nadia terlebih dahulu.
Bu Nadia, dengan kenaikan kasus COVID-19 satu pekan terakhir, apakah artinya Indonesia sudah masuk ke gelombang ketiga, Bu Nadia?
Kalau kita lihat ya, peningkatan kasus ini yang cukup signifikan terjadi dalam terutama 10 hari belakangan ini. Artinya kita tahu dari angka kita yang 200 menjadi 500,
600, kemudian 1.000, sempat pada angka

Kemudian 10.000 menyentuh ya, 12.000 sempat turun sedikit, 11.000 sekian, dan rasanya hari ini mencapai angka 16.
Kalau kita melihat polanya ini adalah pola transmisi daripada Omikron. Nah,
Apakah ini artinya kita sudah memasuki gelombang ketiga?
Ini kita masih terus lihat karena untuk menilai sebuah adanya gelombang epidemiologi itu ada jumlah kasus yang harus kita lihat rentang waktu ya.
Dan berapa kali peningkatan kasus terjadi.
Jadi kita akan lihat dulu ya, kita tunggu karena baru 10 hari tentunya dan kasusnya 16.000 ya.
Kalau kita ingat, kita pernah mencapai puncak kasus pada angka 50.
Jadi potensi gelombang ketiga itu sudah terlihat dengan adanya peningkatan kasus.
Tapi peningkatan kasus ini umumnya baru terjadi terutama di provinsi-provinsi besar di Jawa Bali.
Oke, peningkatan kasus ini lebih karena ada transmisi lokal atau memang karena penggenjotan tracing dan juga testing yang dijalankan?
Dan lalu bagaimana juga kesiapan jika nantinya ke depannya angkanya terus mengalami tren kenaikan, antisipasinya seperti apa, Bu Nadia?
Iya, yang pasti peningkatan kasus ini adalah terjadi di
Kan kita tahu adanya varian Omikron yang jelas ya, ini di banyak negara merupakan penyebab terjadinya lonjakan kasus yang sangat signifikan.
Dan pola ini tentunya sedang kita lihat ya, apakah pola ini menunjukkan bahwa kita dominasi daripada peningkatan kasus oleh Omicron.
Atau karena masih ada varian Delta juga yang menjadi penyebab peningkatan kasus ini.
Tapi kalau kita melihat polanya di mana jumlah kasus positif banyak.
Tetapi banyak kalau kita melihat jumlah yang sebenarnya sakit berat ataupun yang membutuhkan perawatan rumah sakit itu.
Sebenarnya lebih kecil ya kalau kita bandingkan dengan varian Delta.
Jadi kalau kita lihat ciri-cirinya mengarah kepada varian Omicron ya.
Ini yang tetap menjadi kewaspadaan kita.
Oke, bagaimana dengan ketersediaan tempat tidur atau bor kita, Bu Nadia?
Ya, tadi kami.
Tapi di sisi lain memang ada beberapa provinsi yang kalau kita lihat memang terlihat bahwa seperti DKI Jakarta itu bornya cukup tinggi.
Ini dikarenakan memang DKI Jakarta belum mengkonversi seluruhnya tempat tidur perawatan yang tadinya memang ditujukan untuk COVID ya.
Tapi karena di bulan September itu kasus COVID sudah sangat rendah sehingga.
Kembali difungsikan untuk menerima ataupun merawat pasien pasien dengan penyakit non COVID.
Nah, jadi ini memang artinya sudah harus dilakukan ya, dipastikan bahwa nanti kalau memang terjadi peningkatan kebutuhan kasus.
Sebenarnya DKI Jakarta sendiri masih bisa mampu untuk meningkatkan tempat perawatannya atau tempat konversi bornya ini sampai dengan 2 kali lipat.
Oke, baik. Saya akan ke Pak Kusmedi.
Pak Kus, tadi Bu Nadia sudah sampaikan.
Bahwa kalau untuk.
Tapi di DKI Jakarta memang mungkin relatif lebih tinggi dibandingkan daerah lainnya.
Walaupun kalau di total atau dilihat belum dikonversikan semuanya.
Tapi tentu harus ada strategi.
Tentu harus ada antisipasi.
Karena mengingat puncak dari varian Omikron ini diperkirakan ada di bulan Februari ini, Pak Kus.
Memang tadi Bu Nadia sampaikan.
20% dengan kapasitas tempat tidur sekitar lima.
Yang sebenarnya disiapkan sekitar 11.000 untuk tempat tidur semuanya.
Ditambah sekitar 600 untuk tempat tidur ICU ya.
Jadi untuk strategi kita memang mengharapkan masyarakat.
Tidak panik ya.
Dan tidak trauma dengan kondisi kejadian yang kemarin-kemarin.
Karena pada Omicron memang cenderung lebih ringan.
Walaupun harus tetap perhatian ketat.
Kalau tidak ditangani dengan baik, tentunya akan menjadi lebih berat.
Jadi kita berharap kalau ringan pun segera berobat.
Supaya segera mendapatkan penanganan.
Atau kalau enggak, pakailah aplikasi Peduli Lindungi.
Supaya mendapatkan obat-obat yang sudah dibuat oleh Kementerian Kesehatan.
Yang nantinya akan dikirim ke rumah masing-masing.
Dan memang harapan kita karena Omicron ini biasanya lebih ringan dan tidak lama.
Maka turnover daripada pasien di rumah sakit itu lebih cepat.
Sehingga tidak menumpuk.
Seperti waktu Delta. Delta, oke.
Artinya pasien sekarang yang dirawat atau mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Lebih banyak pasien yang bergejala ringan ke sedang atau sedang ke berat, Pak Kus?
Memang masih campur ya.
Mungkin kalau dipresentasikan mungkin malah memang masih agak lebih banyak yang ringan.
Ke sedang karena trauma mungkin ya mereka.
Karena kalau
Mereka harus melakukan isolasi mandiri di rumah pun.
Kadang-kadang rumahnya itu tidak memungkinkan untuk dia melakukan isolasi mandiri.
Apalagi mungkin kalau di rumah itu ada lansia.
Punya anak-anak dan sebagainya.
Mereka juga takut kalau sampai menulari.
Nah, upaya-upaya ini memang kita perlu supporting kepada masyarakat.
Supaya masyarakat menyadari bahwa.
Sebenarnya kita bisa menangani dengan lebih baik.
Oke, baik. Saya akan kembali ke Bu Nadia.
Berkaca pada hal ini.
Karena karakteristik dari Omikron itu kan lebih cepat penularannya kan.
Dibandingkan dengan Delta.
Dan masyarakat mungkin ketika terpapar dari gejala gejala ini.
Semuanya langsung panik, ya kan?
Nah, bagaimana ini juga bisa meminimalisir ketersediaan tempat tidur.
Mereka-mereka yang memang dirasa gejalanya ringan.
Atau ringan ke sedang.
Tidak perlu datang ke rumah sakit.
Tapi mungkin salah satunya.
Selain dengan isolasi mandiri.
Juga bisa mengoptimalkan layanan layanan seperti telemedicine contohnya.
Iya, betul sekali ya.
Jadi kalau kita lihat dari data kumulatif.
Mungkin melengkapi tadi yang disampaikan Pak Supri.
Kita pernah melakukan perawatan sebanyak
Itu 159 yang saat ini masih dirawat.
Tapi dari data 1.278 orang yang dirawat,
Itu yang tidak bergejala ada 500 orang.
Yang sedang itu hanya 18.
dan yang berat hanya enam belas
Jadi kalau kita lihat ya.
Seharusnya kalau kemudian banyak masyarakat yang tidak bergejala atau gejala ringan.
Tidak melakukan perawatan di rumah sakit.
Beban rumah sakit juga pasti akan berkurang.
Dan kita juga harus memastikan.
Walaupun demikian gejalanya ringan.
Kita tetap harus menyediakan ya.
Untuk kelompok-kelompok masyarakat yang tadi membutuhkan perawatan rumah sakit.
Supaya tadi bor menjadi tidak semakin meninggi.
Dan akibatnya tidak efisiensi ya dalam memberikan pelayanan.
Nah, yang paling penting untuk masyarakat.
Kita tahu kecepatan penularannya sangat tinggi.
Artinya dengan adanya kondisi kecepatan penularan tinggi,
Orang akan lebih mudah tertular.
Publik sudah tahu pasti.
Cara adalah membentengi kita adalah dengan protokol kesehatan.
Protokol kesehatan harus disiplin oleh masyarakat.
Yang pertama harus kita terus sampaikan.
Kedua, kalau kita tahu bahwa Omikron ini gejalanya sangat ringan.
Batuk, pilek, demam ringan.
Yang cenderung diperkirakan masyarakat seperti batuk, pilek, atau flu biasa.
Masa seperti ini sebaiknya segera tes.
Supaya nanti kita bisa segera lebih ringan.
Lebih cepat isolasi.
Dan tidak menular.
Jadi ini yang menjadi penting.
Rata-rata dari seluruh kasus Omikron yang ada.
Itu semua rata-rata sembuh dalam 3 sampai 5 hari. 3 sampai
tiga sampai lima hari
Itu yang juga menjadi catatan tambahan informasi penting.
Waktu penyembuhannya pun juga relatif lebih cepat.
Kemudian walaupun karakteristik penularannya lebih cepat dibandingkan Delta.
Karakteristik gejalanya akan lebih ringan dibandingkan dengan Delta.
Sehingga tidak perlu terlalu panik.
Bisa langsung saja mungkin memanfaatkan layanan telemedicine ya.
Kecuali mungkin untuk masyarakat atau orang-orang pasien yang memiliki penyerta atau komorbid ya.
Sehingga harus mendapatkan penanganan ekstra.
Baik, Pak Kus.
Artinya tadi dengan penjelasan Bu Nadia.
Untuk mengantisipasi bornya tidak meningkat.
Karena tentunya rumah sakit juga harus memberikan pelayanan.

Apakah dengan ini juga rumah sakit nantinya akan memberikan penekanan?
Bahwa pasien yang sekiranya atau terlihat gejalanya ringan atau ringan ke sedang.
Memang tidak dianjurkan untuk mendapatkan perawatan.
Jadi cukup dengan isoman saja?
Jadi kita tetap berharap kalau toh ada yang merasa keluhan.
Terhadap semacam COVID tadi ya.
Seperti flu, batuk, dan sebagainya.
Jadi cepat periksa ke dokter atau melakukan pemeriksaan swab.
Entah itu antigen ataupun itu PCR.
Kemudian dengan tahu adanya itu tentunya dia bisa ditangani lebih cepat.
Dan tidak perlu dirawat seperti itu.
Baik, terima kasih Pak Kusmedi dan juga Bu Nadia sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Mudah-mudahan situasinya cepat terkendali.
Dan masyarakat bisa menyerap informasi informasi yang kita dapat ya malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu Bapak dan Ibu.
Terima kasih, selamat malam.